Masya Allah, Pak. Bapak punya anjing.
Iya, tapi diikat kok.
Nanti nguping omongan. Apaan tuh, Jack?
Kuncinya doang, Sutisna.
Sering-sering mancing ya, Be.
Oh, masih ada.
Kok dapet ikan gede?
Udah makan belum lo?
Bob, Bobby mau makan ya?
Papa temenin ya.
Dasar perut karet.
Piring nih buat si Bobby.
Apaan?
Nyambel kagak?
Nggak ada cabenya, Mak.
Nah, ke warung gih.
Kagak enak kalau makan tahu goreng sama tempe goreng kagak pakai sambal.
Kenapa nggak dari tadi sih, Mas?
Sekalian beli pastel.
Kan Tati jadinya nggak bolak balik.
Lu capek ke warung.
Ya udah, main jalan.
Ih, nggak usah.
Tati aja deh.
Lu gimana sih? Tadi katanya capek.
Iya, kalau emak yang jalan.

Sampai ada yang nemu lah.
Kalau menurut lo gimana, Tis?
Biarin, ntar diuber anjing lo.
Kenapa, Jack?
Di gang 7 ada anjing galak.
Gue juga pernah, Jack.
Mau beli apa?
Cabe buat nyambel.
Tadi Bapak bawa ikan gede.
Oh, sama dong.
Saya juga beli cabai buat nyambel.
Emak juga bawa ikan gede.
Buat tahu sama tempe doang.
Gua ngeri yang punya kunci nyariin dah.
Lah ini ada STNK-nya.
Tuh ada alamatnya.
Masa gue yang harus nganterin?
Ya gue kan mau ngojek.
Tati pengen curhat sama Teh Iyo.
Bukannya Tati gak senang.
Sekarang emak banyak pesanan kue.
Tapi emak kalau lagi banyak pesanan kue.
Minta tolongnya sama Mbak Yanti.
Emang kalau minta tolong sama Poyanti kenapa?
Emak jadi lebih suka sama Mbak Yanti ketimbang sama saya.
Kalau menurut saya mah.
Poyanti tuh orangnya bager pisan.
Karena dia baik banget.
Emak jadi lebih suka sama dia.
Potati kan anaknya emak, bukan Poyanti.
Masya Allah, Pak.
Bapak punya anjing?
Iya, tapi diikat kok.
Saya cuma dengerin aja.
Sejak kapan Mbak Yani ngikutin Tati?
Dari sejak kayaknya emak lebih suka sama saya.
sampai jumpa lagi
Thank you.
Thank you.
Ibu, lama banget.
Sudah, indah usah mengeluh.
Nih, bantuin ibu bawa barang.
Bantu ibu cuci barang-barang ini dulu.
Cepet ganti baju dulu.
Gue mau ke rumah Ani.
Ojek, Pak.
Iya, ke Rawa Bebek.
Itu bukan kunci mobil.
kalian like terus
saya tidak suka kertas
Sampai jumpa.